Asal muasalnya kolor ijo.
Zaman itu ada seorang anak muda yang sedang mencari pesugihan.
Kemudian dia datang kepada orang pintar di sebuah perkampungan.
Saya pengen cepat kaya, Mbah.
Saya sudah putus asa, kerja banting tulang, tapi nggak ada hasilnya.
Saya mau kaya, Mbah, biar bisa memiliki apa saja yang saya mau.
Mudah bagi Mbah.
Tapi apakah kamu berani dengan segala resikonya?
Saya siap, Mbah.
Kamu akan menjadi.
Dan semua permintaanmu akan terkabul.
Kamu hanya boleh mencuri harta wanita.
Makasih, Pak.
Dia nggak cuma nyuri perhiasan.
Gak cuma ngegodain perempuan dan janda-janda gatel.
Tapi dia juga nyolong jemuran.
Mungkin dia kekurangan baju.
Udah nyolong jemuran aja masih pakai kolor doang.
Jadi ibu warung tuh sama sama Bu Ranti.
Sama Bu Messi.
Sama-sama single fighter ya.
Kalau emang mau begitu sih ya.
Saya percaya pasti kolor hijau yang melakukannya.
Karena memang dengar-dengar dari ya orang-orang dulu.
Kolor hijau itu memang mengincar yang sendiri gitu.
Saya nggak bilang janda loh.
Udah gak ada yang jaga.
Butuh perlindungan dong nih Pak Rete.
Janda-janda teh harus berkelas.
Maunya sama kolor ijo Pak Rete.
Saya janda mantan model yang kurang terkenal ini punya standarisasi loh mau punya pacar.
Minimal itu pengusaha yang punya kilang minyak.
Ye, jadi curhat gini gimana?
Kalaupun memang kolor ijo mau gangguin cewek.
Udah punya standarisasi.
Oh, Pak RT lagi nyindir ya?
Ya, paling tidak mereka malah.
Ih, Pak Rete bisa aja.
Eh, udah mending gini aja.
Pak Rete gak usah so nyindir kita.
Yang harus Pak Rete lakuin sekarang teh.
Ngawasin eta tah si trio hansip biar kerjanya benar.
Iya bener, Pak RT.
Saya kan butuh perlindungan manja.
Bu Messi butuh perlindungan.
Kalau saya sih kebetulan.
Tergantung omongan aja.
Jadi satpam bisa.
Juga bersedialah saya.
Hahaha, Bu Messi.
Mau sok melindungi.
Kalau ada apa-apa juga dia lari duluan.
Dia teh penakut, Bu Messi.
Jangan mau kejebak sama jenggotnya.
Saya ini bukan penakut.
Abang serem banget mukanya tahu.
Mami aku aja sampai mau pingsan.
Lain kali selingkuh aja.
Aku siap lindungin Zara.
Yang pertama, kabur.
Yang kedua, pura pingsan deh.
Dasar kamu.
Wah, hebat, kuat.
Adam pengen badannya kayak mereka.
Kalau Adam mah gemuk.
Dasar tukang makan.
Oh, siap Pak RT.
Saya tuh udah bagi-bagi tugas.
Sama anak buah saya.
Buat jaga-jaga di kampung kita.
Ya saya nggak mau tahu.
Pokoknya kasus ini harus segera diselesaikan.
Kasian kan Ibu Messi.
Sebagai pejabat negara.
Kalau kita sampai gagal.
Bukan cuma saya pecat kamu.
Saya tuntut kalian.
Jangan khawatir, Pak RT.
Kali ini tuh kita tuh akan siap siaga.
Jaga-jaga keamanan gitu.
Termasuk sama kolor hijau.
Jangan banyak omong.
Pokoknya tangkap itu kolor ijo.
Supaya tidak meresahkan warga lagi.
Siap, Pak RT.
Kenapa mesti hijau sih?
Semua aman terkendali.
Misi kita untuk mencari dan menangkap kolor hijau.
Hadap kanan maju.
Aku punya anak buah.
Kok plong dua-duanya sih?
aku mau ke tempat yang lebih baik

aku mau ke tempat yang lebih baik

aku mau ke tempat yang lebih baik

Aku

Aduh, enak amat sih tidur.
Sampai mimpi jadi orang kaya.
Efek pas bangun masih di kamar ini.
Dompet udah di luar.
Uang tabungan saya buat sekolah anak-anak.
Ini pasti perbuatannya si kolor ijo ya.